Sorotan lainnya, imbas ditunda keberangkatan hingga 12 jam, puluhan sopir truk di Pelabuhan Bakauheni Lampung protes.
Penundaan akibat skema tiba bongkar berangkat atau TBB yang diterapkan.
Sopir bus dan truk logistik kecewa lantaran tidak bisa, tidak juga diseberangkan meski berkali-kali kapal sandar dan menurunkan muatan.
Penundaan keberangkatan dilakukan usai kebijakan skema TBB dilakukan BPTD Lampung dan Banten.